Suasana rumah duka orang tua Brigadir Polisi Setio Herlambang berubah menjadi tangisan setelah istri korban tiba di rumah duka pada Sabtu sore.
Isak tangis istri korban Devi pecah begitu keluar dari mobil.
Keluarga korban langsung memeluk istri korban yang tak kuasa menahan tangis.
Seluruh pelayat pun ikut menangis melihat kesedihan keluarga korban.
Tak berselang lama, rombongan pembawa jenazah Brigadir Polisi Setio Herlambang tiba.
Isak tangis keluarga dan warga kembali pecah ketika peti jenazah korban dikeluarkan dari ambulans.
Istri korban bersama sang anak ikut mengantar peti jenazah masuk ke ambulans untuk melihat jenazah terakhir kalinya.
Pemakaman dilakukan secara militer dengan salvo senjata sebanyak satu kali tembakan.
Isak tangis sang istri kembali pecah saat peti jenazah dimasukkan ke liang lahat.
Wakil Komandan Satuan Brimob Polda Kalimantan Utara, AKBP Sutrisno Hadi mengatakan,
Korban sudah sejak bulan Mei menjadi ajudan Kapolda Kaltara.
Korban merupakan sosok yang ceria dan baik dengan teman-temannya.
Almarhum di kesatuan itu termasuk salah satu anggota yang ceria.
Kalaupun ada masalah itu tidak diambil hati.
Jadi easy going lah anaknya.
Dan kalaupun bercanda sama temannya juga nggak baperan.
Sementara Kabid Propam Polda Kaltara Kombes Pol Kris Hadi Permadi mengatakan,
Saat ini proses olah TKP masih berjalan.
Dan Polda Kaltara juga meminta bantuan Polda Jawa Tengah.
Untuk melakukan otopsi terhadap jenazah Brigadir Polisi Setio Herlambang.
Kemudian upaya-upaya sudah kami lakukan.
Kami sudah melaksanakan kegiatan olah TKP.
Dan masih berlangsung sampai saat ini.
Kemudian terakhir bahwa memang kondisinya.
Kita sudah mintakan visum.
Serta hari ini dia melakukan otopsi.
Kasus tewasnya Brigadir Polisi Setio Herlambang masih terus diselidiki Polda Kaltara.
Saktio Dimas, Kendal, Jawa Tengah.